Setelah penangkapan ada komunikasi nggak sih, Bu? Pegi.
Tadi sempat ngeliat nggak, Bu? Pas jenguk, ada nggak? Ibu, hari ini agendanya apa, Bu, ke Polda, Bu? Bu, Ibu, Ibu dijenguk Ibu.
Komunikasi nggak sih? Tadi.
Lihat nggak, Bu? Pas jenguk ada nggak? Ibu, hari ini agenda.
Saya Tifa Solesa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV,
Dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.